Jen, itu minum susunya biar kamu pintar dan ngomongnya makin nyambung.
Kalau kalian minum ini teh, kalian jadi makin pintar dan makin jago.
Jadi muka becek itu dateng terus ke warung Entin.
Udah mulai ngatur-ngatur Entin lagi.
Ini dibuang aja ya.
Ini jangan dipakai ya.
Ini beginilah, ini begitulah.
Itu namanya pacaran, Ceng.
Makanya Ceng dipacarin entinnya.
Supaya Entin gak diatur sama Mulyadi.
Maunya Aceng begitu, Doi.
Kamu pernah kebayang gak sih, Kum?
Bahagia ya, Ceng?
Saya juga bahagia, Ceng.
Saya juga gak pernah ngebayangin itu bisa ngajar ngaji kamu, Ceng.
Kalau bukan kamu, siapa lagi yang bisa jadi penasehat, Saum?
Jangan dipilih jadi penasihat.
Buku.
iya pak ustadz
Ustadz.
Allah.

belom keluar tatin
Apa.
Dari Bogor nih habis beliin buku buat si Entut.
Kalian mau ke mana?
Mau ke kios kok lewat sini, bukan lewat sana?
Jalan dulu ya, Teh.
Orang lebih dekat lewat sana tapi dia lewat sini.
Kalau lewat sana teh lewatin depan rumahnya Dokter Clara.
Mendingan jauh, muter, kaki capek.
Tapi hati teh tenang.
Ih, beneran sih untuk jadi sekretaris?
Ngapain sih tuh anak?
Mending juga digaji.
Capek-capekin diri sendiri aja.
Tapi ntar kalau dibilangin pasti.
Pengabdian, Mams.
pengabdian mams pengabdian mams
pengabdian mams pengabdian mams
Dari.
pengabdian mams pengabdian mams
pengabdian mams pengabdian mams
pengabdian mams pengabdian mams
Praktekin kalau kamu lagi ngajar ngaji bagaimana, Cuk?
Ya nggak bisa tukang dadang.
Ya contohin atuh kalau begitu.
Ya nggak bisa di sini atuh, Ceng.
Harus di musola.
Kan kita ngajinya di musola, Kang Dadang.
Motor Dadang tidak ada?
Berarti dia belum pulang dari tadi.
Udah jam 2 lewat ini.
Contohin aja doi gayanya, gayanya. Ya nggak bisa atuh, Ceng. Kan harus di musola. Mau nyontoin aja masa.
Harus ke musola sih, Doi? Ya kan saya mesti tahu kamu duduknya.
Di mana? Akum duduknya di mana? Kang Dadang duduknya di mana? Kamu paham, Ceng? Saya masuk dulu, Nya. Ini udah nggak main-main.
Jam 2 lewat anak-anak belum dijemput.
Waduh, Kang Asep.
Waduh, ini mah gak main-main, Tang.
Jadi harus tahu arah kiblat juga.
Iya, tukang Dadang.
2:30, Kum.
Aduh, duluan deh.
Jemput Jennifer sekarang.
Dia lahir di Jogja.
Lanjutin SMA di Bandung.
Terus dia kuliah di Jakarta.
Bu Yola emang hebat, War.
Katanya Bu Yola pernah dikirim ke Australia 1 tahun.
Buat pertukaran pelajar.
Pasti Teh Biola udah melihat banyak tempat.
Debbie teh pengen kayak begituan.
Sama Pep, Edward juga.
Apa kita teh lama banget ya?
Masih di jalan mungkin.
Febri teh punya susu.
Debbie juga punya susunya.
Ini Jen buat kamu.
Jen, itu minum susunya biar kamu pintar.
Kalau kalian minum ini teh.
Kalian jadi makin pintar dan makin jago.

jangan merebut aku scventy
gini dengan farhanah brasil
Bapak.